Deket sama gue. Nanti kamu kotor. Ini gimana ya? Pakai kaki aja deh. Dingin, adem. Kok nggak bisa nyuci, disuruh nyuci.
Udah deh, kayaknya udah cukup. Oke. Guna.
Kami akan mengajukan beberapa pertanyaan kepada Bapak dan Dek Repa.
Tolong jelaskan kronologis kejadiannya.
Jadi begini, Pak, kronologisnya.
Malam itu saya dan anak saya janjian untuk makan di.
Cafe.
Kemudian kami datang ke sana.
Saya datang duluan, baru kemudian putri saya datang.
Tapi karena ada sesuatu yang tertinggal di mobil.
Kemudian saya masuk lagi ke kafe dan tidak ada satupun hal yang mencurigakan.
Dan setelah itu kami pulang.
Saya dan putri saya pulang.
Tapi saat saya akan mengurangi laju kendaraan mobil saya.
Saya injak rem saya.
Apa yang terjadi, rem tiba-tiba menjadi blong.

Dan waktu itu kecepatan kami dalam kecepatan wajar.
Tapi itu sangat berbahaya buat kami.
Dan hampir saja kami berdua mengalami kecelakaan.
Apakah Bapak dan Dek Repa ini mempunyai hubungan khusus sama anak-anak Black Cobra?
Oh enggak. Saya
Seberapa kenal Bapak mengenal Alec dan anak-anak Black Cobra lainnya?
Saya pasti nggak begitu kenal, Pak.
Tapi kalau Alex sendiri.
Alec itu pernah beberapa kali datang ke rumah.
Alex sudah sering mengancam saya.
Saya emang kenal sama Alex.
Tapi selama yang saya kenal ini.
Alex itu selalu menyusahkan hidup kami.
Jadi dia selalu mengancam dan membuat ulah begitu?
Begitu keterangan yang kami dapatkan dari Alex.
Alex cuman iseng saja karena dia kesal dengan.

Pak, tapi kalau menurut saya.
Kalau cuma karena kesal atau iseng.
Itu tetap saja perbuatan Alex dan anak Black Cobra lainnya.
Termasuk tindakan kriminal.
Benar, Pak, saya sependapat dengan Reva.
Biasanya sebuah perbuatan bisa saja diawali oleh iseng.
Tapi akhirnya bisa menyebabkan kematian dan bahkan bisa mengakibatkan kematian.
Cuman yang jadi masalah, kenapa harus mobil saya yang dikerjai?
Alex memang pernah menyukai anak saya, Reva.
Tapi Reva tidak membalas rasa sukanya.
Dan bisa saja itu.
Ungkapan pembalasan dendam dari Alex kepada kami.
Alangkah baiknya kita undang beberapa anak aja.
Untuk keterangan yang lebih lanjut juga.
Karena anak aja itu mengenal baik anggota Black Cobra.
Mereka tahu seperti apa anak Black Cobra.
Betul sekali, Reva.
Kami juga akan melakukan penyidikan ke arah sana.
Dan kalau saya tidak salah,
Kayaknya anak-anak Black Cobra punya track record yang nggak baik deh di kepolisian.
Kami juga sudah mempunyai berkasnya.
Guna penyidikan lebih lanjut.
Ini kebetulan banget.
Ada anggota aja yang mau datang ke sini.
Boy dan Haikal.
Baiklah kalau begitu kita tunggu saja kedatangannya.
kalau tidak kita akan pergi ke rumah
Ya di rumah lah, ini kan hari Minggu.
Aku nggak ke sekolah.
Yaudah kalau gitu aku ke rumah kamu ya.
Boleh, kamu mau disiapin apa?
Sekarang aku bawain sesuatu aja maksudnya.
Udahlah, gak usah.
Yang penting kita ketemu.
Aku juga udah seneng kok.
Ya sama dong kalau kayak gitu.
Udah kalau gitu sampai ketemu di sana ya.
Dadah sayang.
Aduh, sendal gue.
Kayak sendal gue jauh-jauh, jangan deket-deket sama gue.
Ini gimana ya?
Nah. Kok nggak bisa nyuci, disuruh nyuci.
Udah deh, kayaknya udah cukup.
Eta teh nyuci pakai kaki.
Kagak, pakai tangan.
Kamu teh ngerti ente sih?
Sing bersih, sing wangi.
Jangan pakai kaki.
Enak wae.
Ta enane.
Udah gak beres nih.
Ini bener-bener udah gak beres.
benar benar tidak benar lagi
Ini yang ada makin menjadi-jadi tuh.
Teh Esa, teh Esang, teh wangi, teh apalah itu.
Gue udah gak betah di sini.
Gue gak level harus ngerjain pekerjaan kayak begini.
Gue harus kabur benar.
Rek ka mana kamu?
Terus saya belum mandi udah 2 hari.
Saya mau mandi dulu sebentar.
Abis mandi makan.
Baru kerja lagi ya.
Kerjaan kamu teh belum beres.
Kalau nanti udah beres semuanya.
Baru kamu boleh makan.
Sok atuh kerja dulu.
Di mana mana makan dulu baru kerja.
Bukan kerja dulu baru makan.
Ntar kalau keburu pingsan gimana?
Kumaha eta?
Ih, meni kesebelen.
Adriana udah sampai rumah kamu.
Yaudah, kalau udah sampai please langsung telepon aku ya, Yun.
Iya, aku khawatir banget soalnya. Thank you.
Adriana nih gimana sih, belum sampai juga dia.
Ke mana lagi nih anak, ya Allah, Adriana.
Telepon siapa ya aku kalau kayak gini jadi bingung.
Gak bisa juga telepon Be.
Kalau telepon B nanti dia malah bingung.
Mah, Adriana di mana?
Emang kenapa Adriana kabur dari rumah?
Waduh, gak mungkin juga kan.
Kalau aku bilang ke B, dia jadi TO polisi gara-gara ketakutan.
Ngerjain be bikin remnya blong.
Aduh, panik deh nih kalau kayak gini.
Dia malah ketahuan polisi lagi.
Be udah tahu, terus Adriana udah ditangkap di polisi. Aduh.
Ini kalau kayak gini aku bisa jantungan.
Tenang dulu, tenang dulu.
Gak bisa clear otaknya, pusing.
Udah deh, pasrah, pasrah. Rey, ngapain sih masih mikirin
Devi aja. Jar, gue gak masalah sama Devi. Gue masalah sama
Sama anak aja semalam. Udah gua.
Jar, sekarang lu bantu gue cari Chandra.
Lu kerahin semua anak-anak Spider.